Sebuah pesawat latih milik Sekolah Pilot Mandiri Utama Flight Academy Banyuwangi, Jawa Timur.
Mengalami gagal landing dan terbakar di Bandara Blimbing Sari, Banyuwangi.
Tidak ada korban dalam kecelakaan ini.
Sang siswa penerbang juga berhasil menyelamatkan diri.
Namun kecelakaan ini membuat dua penerbangan komersial di bandara tersebut delay.
Kondisi pesawat latih jenis Cessna 172S dengan nomor lambung PKMU ini
Hancur dan terbakar di Bandara Blimbing Sari, Banyuwangi, Senin siang.
Diduga pesawat ini jatuh dan terbakar setelah tidak mampu mendarat dengan mulus.
Pesawat menabrak landasan dengan keras dan membuat bagian depan pesawat latih terbakar.
Insiden ini terjadi saat siswa atas nama Regina Martalia, 19 tahun asal Tangerang,
Hendak melakukan pendaratan.
Namun naas, pesawat jenis Cessna ini tidak mampu mendarat dengan mulus.
Beruntung, siswa penerbang itu berhasil menyelamatkan diri.
Sesaat sebelum pesawat jatuh ke landasan bandara.
Proses pemindahan bangkai.
Pesawat langsung dilakukan.
Sejumlah mobil pemadam kebakaran terus melakukan pemadaman di lokasi kejadian.
Pihak otoritas bandara belum bisa menjelaskan secara rinci penyebab kecelakaan.
Karena masih menunggu proses pemeriksaan lebih lanjut.
Jadi besok akan disampaikan secara detail dan resmi oleh Bapak Kepala Bandara.
Bapak Dodi Dharma Cahyadi.
Secara langsung beliau akan ada tim dari KNKT juga yang akan menyampaikan.
Hari ini ada berapa pesawat yang delay, Pak?
Ada berapa pesawat yang delay?
Pesawat komersil.
Kabarnya untuk korban itu gimana sekarang?
Korban alhamdulillah dalam keadaan baik.
Cuma sedikit mengalami shock saja.
Akibat kecelakaan ini, dua pesawat komersial mengalami penundaan keberangkatan.
Para calon penumpang memilih menunggu di ruang tunggu bandara.
Sambil menunggu pemberitahuan resmi dari pihak Bandara Blimbingsari.